Harga rokok resmi naik setelah pemerintah menaikkan cukai hasil tembakau per 1 Januari 2022.
Pemerintah tengah mempertimbangkan untuk menaikkan cukai rokok secara berkala setahun sekali.
Agar pengusaha lebih mudah memperhitungkan bisnis.
Mulai Januari 2022, pemerintah menetapkan kenaikan rata-rata cukai hasil tembakau sebesar 12%.
Dengan kenaikan ini, harga eceran paling tinggi akan dialami sigaret putih mesin.
Yaitu Rp40.100 perbungkus.
Sedang kenaikan terendah diberikan pada jenis sigaret kretek tangan.
Yaitu 4,5% karena lebih banyak menyerap tenaga kerja.
Pemerintah menyatakan telah melakukan sosialisasi kenaikan cukai kepada pelaku usaha.
Pada tahap awal, pemerintah sudah menyiapkan 10 juta pita cukai terbaru.
Untuk meredam gejolak kenaikan cukai rokok yang besar.
Pemerintah berencana mencicil kenaikan dengan menerapkan skema pentarifan setiap tahun.
Hal itu untuk memberi kepastian bisnis.
Bagi pengusaha rokok. Besaran kenaikan cukai diusahakan berimbang.
Dengan didasari empat aspek, yaitu kesehatan, tenaga kerja,
Penerimaan negara, dan pengawasan rokok ilegal.
Kalaupun kita planning punya rencana ada kenaikan tiap tahun.
Itu sudah menjadi bayangan dari industri pelaku usaha.
Itu mungkin akan lebih sustainable dan lebih pasti.
Tetapi kemudian kenaikannya kita jaga tidak terlalu tinggi.